Untuk mencegah terjadinya kekerasan serta memberikan rasa aman bagi santri dan wali santri di lingkungan pondok pesantren.
Jadi istilahnya tuh kayak pensiun basket tuh.
Baik tribun bertenda maupun tribun terbuka.
Apalagi traveling banyak negara.
Tahap pertama Bapak Presiden memerintahkan.
Setelah itu potongan tahu ditaruh dalam gerabah.
Mau ngapain lagi sih?
Hampir mayoritas bisa berjalan dengan baik.
Tapi itu disampaikan oleh hampir dari 30 universitas termasuk UGM.
Oke, baik. Nanti untuk melihat bagaimana keindahan dari spot diving ini,
Undang-Undang Cipta Kerja ini jujur aja, Mas.
Rancangan jembatan dari luar negeri dan juga lokal seperti itu.
Oke lah itu mah. Jago.
Sekarang mobil itu antri 8 bulan.
Udah merah lah, sedih banget.
Sekarang maksudnya mengawangi nggak jelas tuh gimana?
Selain menjadi saksi bisu dari penyebaran Islam di wilayah Garut,
Sama yang temen gue itu yang di.
Kan makanya saya katakan ini pertarungan leadership.
Ketiga juga ada nama Ketua Dewan Komisioner Otoritas Jasa Keuangan OJK, Mahendra Siregar.
Pasalnya, kenaikan PBJT atas jasa hiburan pada diskotek, karaoke, klub malam, bar, dan mandi uap atau spa akan berdampak besar bagi pariwisata Bali.